Saudara, sebelumnya Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengungkap peran Presiden Jokowi sebagai pendorong pertemuan Mega Prabowo.
Ahmad Muzani menyatakan Prabowo dan Megawati punya cara berkomunikasi sendiri dan tahu kapan keduanya harus bertemu.
Muzani membantah tudingan jika Presiden Jokowi menjadi penghalang pertemuan Prabowo Mega.
Karena keduanya adalah sahabat dan kawan lama, keduanya juga sama-sama mengaku tidak punya masalah.
Bu Mega mengatakan tidak punya masalah dengan Pak Prabowo, bahkan baik-baik saja hubungannya dengan Pak Prabowo.
Demikian juga kami, Pak Prabowo juga menyatakan hal yang sama, tidak ada masalah.
Jangankan dengan Bu Mega, dengan semuanya Pak Prabowo nggak ada masalah dan bisa bekerja sama dengan partai mana pun.
Sehingga soal pertemuan ini soal waktu, soal momentum.
Dan saya kira tunggulah karena kedua pemimpin itu mengerti kapan harus bertemu.
Ada yang bilang kalau Pak Jokowi jadi penghalang.
Enggak, Pak Jokowi justru yang mendorong dan mengingatkan.